Calon Presiden nomor 2 Prabowo Subianto dan Badan Pemenangan Nasional menyatakan
Sikap menolak hasil penghitungan pemilu presiden 2019 yang dilakukan KPU.
BPN juga membeberkan data kecurangan pemilu versi mereka.
Sejumlah petinggi BPN membeberkan data kecurangan Pilpres yang mereka klaim sebagai fakta valid. Terima kasih.
Di antaranya terkait DPT bermasalah, keberpihakan aparat kepolisian, dan keganjilan situng KPU.
Prabowo dan BPN menyatakan sikap menolak hasil rekapitulasi KPU dan meminta penyelenggara pemilu menghentikan penghitungan yang tengah berlangsung.
Selain itu, Ketua Umum Partai Gerindra ini juga menyentil soal tokoh pendukungnya yang dijerat tuduhan makar oleh penegak hukum.
Prabowo mengatakan akan mengumpulkan ahli hukumnya dan membuat surat wasiat demi membela kepentingan rakyat.
Ia sempat menyinggung sejumlah pihak yang ingin bertemu dengannya.
Dan Prabowo menegaskan siap berunding namun tidak akan menyerah.
Prabowo masih berharap KPU akan bersikap adil dan menghimbau agar menegakkan kebenaran.
Sore hari ini saya ke Kartanegara, saya akan kumpulkan ahli hukum, saya akan membuat surat wasiat saya.
Saya katakan, nggak usah.
saya akan berhubung dengan makar makar

Makar. Orang-orang.
Ini tokoh-tokoh bangsa.

Jenderal-jenderal itu mempertaruhkan.

Muda.
mereka tidak makar
Tidak makar.
Yes.
Tidak makar.
Iman.
Tidak makar.
imam suhaid tidak makar
Tidak makan.
amin rais tidak makar
Joko Santoso tidak makar, Amien Rais tidak.
Sebelumnya kubu Prabowo Sandi mengundang sejumlah pihak termasuk partai koalisi pendukung Jokowi Ma'ruf.
Di acara pembeberan kecurangan pemilu versi mereka.
Di sisi lain, KPU meminta dugaan kecurangan itu diungkap di rekapitulasi nasional.
Besok akan ada paparan dari tim khusus dan kami mengundang seluruh elemen masyarakat.
Baik itu pakar di berbagai bidang.
Dan kita harapkan paparan besok bisa mengungkap temuan-temuan yang berkaitan dengan IT.
Dan penyimpangan-penyimpangan yang terjadi sebelum, pas, dan sesudah.
Pemilu 17 April.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi telah mengundang perwakilan duta besar negara-negara asing.
Seluruh instansi pemerintah serta tim pasangan Capres-Cawapres nomor urut 01 Jokowi Ma'ruf ke konferensi pers.
Yang bertajuk Mengungkap Fakta Kecurangan pada Pilpres 2019 Selasa sore.
Ya, kita mengundang semua, malah kita juga mengundang dari pihak.
Parpol koalisi 01.
Dan kita mengundang seluruh pemerintah juga kita undang.
Karena kita ingin ini terbuka, tidak ada yang ditutup-tutupi.
Ini terang benderang demi pemilu yang jujur dan adil.
Dan harapan kita agar tentunya perbaikan-perbaikan ini bisa dilakukan sebelum tanggal 22 Mei.
Menanggapi hal itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf justru mempertanyakan balik terkait ada atau
Tidaknya data yang akan disampaikan.
Juru bicara TKN Irma Chaniago seperti dikutip detik.com menyarankan kubu 02 untuk menunggu keputusan akhir dari KPU.
Sementara itu KPU meminta informasi dugaan pelanggaran pemilu itu disampaikan di tempat rekapitulasi nasional.
Menurut Komisioner KPU Hasyim Asyari, sampai saat ini BPN belum membawa data pembeda di rekapitulasi KPU.
Sehingga belum ada masalah dalam rekapitulasi nasional.
Mumpung ini rekapitulasi, buka-bukaan di sini aja.
Karena di sini kan forum rekapitulasi, semua saksi hadir.
Jadi tidak hanya di cross check dengan datanya KPU, juga di cross check dengan data yang dipegang oleh masing-masing atau semua peserta pemilu.
Baik partai politik maupun pasangan calon presiden.
Di sisi lain, Ketua DPR Bambang Soesatyo menghargai upaya BPN menyampaikan beberapa kejanggalan ke publik. Tuntutan sidang 3 tahun sidang 2017.
Namun menurutnya negara sudah menyiapkan sarana penyelesaian sengketa pemilu, yakni Mahkamah Konstitusi.
Lalu apa saja bukti hingga laporan hasil evaluasi internal kedua kubu yang memuat hasil kecurangan pemilu serta dugaan cacat teknis yang terjadi?
Serta bagaimana kemudian kedua kubu ini menjawab tantangan dalam menguji paparan fakta kecurangan tersebut.
Langsung saja kita akan bahas dengan para narasumber yang sudah hadir di studio malam ini.
Ke Kang Pipin Sopian, juru bicara BPN Prabowo Sandi. Terima kasih Kang Pipin sudah.
Waalaikumsalam.
Sehat, Kang?
Dan juga ada Bang Inas Nasrullah Zubir, anggota TKN Jokowi Maruf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Terima kasih Bang Inas sudah hadir malam ini.
Mbak Titi, terima kasih sudah hadir malam ini di Studio Prime.
Oke, kita mungkin langsung saja ya.
Mencermati apa yang menjadi dinamika saat ini, khususnya pasca pilpres ini.
Dan yang baru saja kita lihat hari ini bahwa ada paparan tentang kecurangan pemilu.
Saya ke Mbak Titi dulu deh, ingin melihat bagaimana kemudian Perludem menganalisa apa yang dilakukan oleh kubu 02 hari ini tentang pemaparan kecurangan pemilu ini.
Saya ingin memulai dengan ini pemilu.
2019 bukan cuma pilpres.
Tetapi juga pemilu 5 surat suara, artinya 5 jenis pemilu sekaligus diselenggarakan secara berbarengan.
DPT-nya adalah sama.
Baik DPT untuk pemilu DPR, pemilu DPD maupun pemilu presiden.
Jadi kalau kita mempersoalkan validitas DPT, maka dampaknya bukan hanya kepada pilpres.
Tetapi juga kepada pemilu legislatif.
Termasuk juga kalau bicara soal misalnya cacat teknis, berarti keseluruhan pemilu kita cacat.
Karena tahapan-tahapannya menjadi satu rangkaian yang diselenggarakan secara berbarengan.
Karena judulnya sudah serentak ya.
Karena pemilu serentak.
Walaupun kata serentak ini pun kalau dalam terminologi pemilu serentak sendiri, tapi itu yang terpisah ya.
Kurang pas gitu.
Nah, jadi kita harus lihat bahwa pemilu ini suka tidak suka dia satu paket.
Jadi kalau misalnya ada dampak terhadap kecacatan teknis.
Dalam pengelolaan tahapan kita terlalu pragmatis kalau menyebut ini adalah kecacatan yang parsial.
Misalnya hanya melihat dari sisi pilpres.
Saya ingin melihat ini secara utuh, secara holistik.
Sehingga kemudian tidak kemudian logika kita dibawa secara terpilah-pilah.
Itu saya ingin memulai dari sana.
Yang kedua, dalam pemilu tidak boleh satupun kecurangan itu terbiarkan.
Itu kita sepakat.
Semua kecurangan harus ditindaklanjuti dan harus berdasarkan prosedur hukum yang ada.
Jadi kalau memang kita ingin menempuh prosedur hukum, maka kita hormati, hargai.
Jangan kemudian prosedur hukum kita pilih, tetapi ada catatan kakinya.
Jadi yang penting adalah prosedur hukum kita pilih untuk mengawal penegakan hukum.
Sehingga prosesnya betul-betul berjalan benar, akuntabel, transparan.
Tetapi satu sisi ketika kita memilih itu, karena kan demokrasi itu padanannya satu lagi.
Yaitu adalah demokrasi yang berbasis supremasi hukum.
Karena kita demokrasi konstitusional, bukan yang lain-lain.
Jadi saya kira kita hargai expose yang dilakukan oleh BPN dan juga dorongan agar Bawaslu bekerja.
Tetapi sekali kita bicara infrastruktur hukum bekerja, maka kita hormati dan kawal bersama.
nah hanya jika itu yang harus kita hindari
Oke, Mbak Titi, kalau secara aturan apa yang dilakukan oleh kubu 02 ini memaparkan hasil kecurangan seperti itu boleh?
Sah-sah saja atau bagaimana?
Tapi sekali lagi kan disebutkan ini sebagai bagian dari dorongan agar Bawaslu menindaklanjuti berbagai laporan yang mereka sudah sampaikan.
Nah, ini kata-kata dorongan kepada Bawaslu untuk menindaklanjuti.
Saya kira satu sisi ini menjadi tantangan bagi Bawaslu untuk bekerja secara terbuka, transparan, akuntabel.
Tetapi catatan kedua, kalau kita memang ingin mengikuti prosedur hukum yang ada, maka hormati prosedur hukum yang sedang berjalan.
Kang Pipin langsung mungkin bisa ditanggapi bagaimana kemudian apa yang dilakukan oleh BPN dari 02 tadi tentang paparan kecurangan pemilu ini dan juga sudah dinilai juga dari Perludem, bagaimana Anda?
Ferdi, jadi kami tadi Pak Prabowo, Bang Sandi dan juga BPN menyampaikan terkait dengan bahwa adanya fakta-fakta kecurangan pemilu 2019 yang kami sebut struktur, terstruktur, sistematis dan masif.
Jadi ada 7 komponen yang waktu itu kami sampaikan, mulai dari misalnya sebelum pencoblosan dan pasca pencoblosan. Itu kan sebagai siklus dalam pemilu.
Dan dari ketiga siklus itu kami melihat mulai dari undangan ada 6,7 juta orang yang tidak mendapat.
Terus kemudian penyelenggara dan aparat yang pertama Bawaslu tidak memproses secara adil laporan yang kami ajukan tentang terkait dengan para pejabat negara, kepala daerah yang keberpihakannya terhadap 01.
Kemudian terkait dengan pelanggaran 282, pejabat negara dilarang membuat keputusan yang menguntungkan salah satu pasangan calon dan merugikan pasangan satu calon.
Misalnya waktu itu Pak Jokowi mengeluarkan kebijakan.
Kenaikan penghasilan PNS kami sudah laporkan, tetapi juga itu tidak diproses.
Padahal itu jelas hukumannya ada dalam undang undang pemilu.
Terus kemudian terkait hari pencoblosan, banyak surat suara habis, puluhan ribu suara-suara sudah dicoblos di Malaysia.
Terus kemudian proses penghitungan suara sampai DPT bermasalah kembali.
Kami konsisten dengan DPT.
Dari awal sampai akhir kami sudah memberikan warning kepada KPU bahwa ketika DPT bermasalah ada sekitar 17 juta, 17,5.
Juta DPT invalid di KPU dan itu tidak diselesaikan dengan baik.
Dan kemudian akan beralir kepada hasil suara yang akan di distrust oleh masyarakat.
Oke, tapi kan kemudian kita sudah menyaksikan ya, sudah mendengarkan begitu banyaknya poin-poin yang disampaikan.
Apa yang baru untuk hari ini disampaikan?
Maksudnya poin tentang DPT atau tentang kecurangan-kecurangan atau jumlah penghitungan suara atau error lah dalam angka.
Apa yang baru sebenarnya yang kemudian diekspos hari ini begitu?
Yang baru yang diekspos hari ini adalah sikap dari BPN dan Pak Prabowo yang menolak hasil penghitungan suara yang saat ini berjalan dilakukan oleh KPU.
Karena terkait banyaknya kecurangan yang telah dilakukan, banyaknya kerja kerja unprofesional yang terjadi.
Sehingga merugikan dua dan menguntungkan satu.
Sehingga saya harus mengatakan, Mbak Titi tadi mengatakan ini harus dipisah.
oke saya setuju
Setuju harus dipisah karena kejadian pelanggarannya juga terjadi pemisahan.
ada buktinya oke
Ketika kami kampanye ke berbagai daerah, begitu sulit kami mendapatkan tempat untuk mendapatkan izin.
Tempat kampanye Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tetapi untuk 01 begitu mudah.
Di Karawang, di Bogor, dan di Bandung.
Ketika sudah di ACC malam-malam besoknya langsung diganti karena tidak mendapatkan izin.
Jadi dan termasuk bagaimana aparat hukum.
Saya harus katakan bahwa dikatakan waktu itu netral, tetapi pada akhirnya kita melihat bahwa ada bukti.
Saya melihat sendiri itu.
Saya caleg di Purwakarta, Bekasi, dan Karawang.
Melihat sendiri bahwa mereka menekan salah satu banyak ormas untuk mendukung.
Tetapi masyarakat takut untuk melaporkan karena khawatir diproses secara hukum.
Jadi ini ada semacam intimidasi yang dilakukan.
Dan kami melihat bahwa ini kejadian ada di mana-mana.
Makanya kami melihat bahwa ada dugaan pelanggaran kecurangan.
Dan faktanya kami tadi sampaikan adalah terstruktur, masif dan sistematis.
Tapi kan publik memang menuntut dengan adanya paparan kecurangan.
Buktinya juga harus valid ya.
Maksudnya buktinya sudah sejauh mana dikumpulkan?
Kan kemarin kemarin belum ada nih yang kita lihat ada bukti yang cukup identik begitu.
Kalau sekarang sudah ada begitu, sudah terkumpul dengan baik.

Kita sudah menyampaikan fakta faktanya.
Bagaimana situng itu tidak real time.
Situng KPU itu tidak real time.
Jadi ada jeda di situ sekitar 15 menit.
Sehingga kita melihat sebetulnya tidak sesuai dengan yang di input dengan yang ditampilkan.
Jadi itu yang oleh pakar IT dari alumni ITB disampaikan.
Bagaimana kondisi ketika publik seakan akan melihat bahwa itu real time.
Pada sebetulnya tidak.
Itu di sidang Bawaslu diungkap dan KPU tidak bisa membantah itu.
Jadi saya kira silakan makanya dari BPN menguji kepada siapa pun, TKN kepada termasuk Perludem.
Ayo kita adu data dan adu fakta terkait dengan.
Oke, kita sudah dapat poinnya.
Tapi kalau kemudian berbicara kecurangan begitu tidak hanya BPN.
Tkn tentu juga seharusnya ada mendapatkan kecurangan kecurangan.
Akan nanti lanjutkan.
Bang Inas sudah nggak sabar ya kayaknya untuk menjawab CNN Indonesia Prime News.
Oke, kita kembali lanjutkan diskusi kita malam hari ini.
Menanggapi apa yang berlangsung hari ini dari kubu 02 tentang paparan kecurangan TKN bagaimana?
Saya lihat begini.
Kalau BPN dari awal.
Memang mengatakan mengetahui ada DPT itu yang katanya bermasalah.
Tegas katakan kepada masyarakat pendukungnya.
Bahwa tanggal 17 April tidak perlu datang ke TPS.
Lantas kalaupun mereka demo tidak TPS itu bermasalah.
Kenapa ikut nyoblos? Itu menjadi persoalan.
Mereka ikut nyoblos, berarti secara de facto mereka mengatakan saya sepakat dengan DPT.
Iya kan, Bu?
Tidak ada yang bermasalah.
Tidak ada masalah.
Bahkan Pak Prabowo sendiri ikut nyoblos.
Kalau dia ikut nyoblos berarti dia mengatakan bahwa secara de facto sudah tidak ada masalah dengan DPT.
Harusnya Prabowo dan BPN kalau perlu juga meminta kepada pendukung untuk tidak nyoblos.
Sehingga nanti begitu suara sah dilihat.
Mungkin yang tadinya 190 juta.
Kok tinggal cuma 90 juta?
Berarti di situ akan terlihat masalahnya.
Itu yang hal yang kalau kita mau elegan ya seperti itu.
Tapi ini enggak kan.
Masih ah gua gambling aja nih, siapa tuh gue yang menang.
Ya nggak bisa seperti itu dalam Jadi lempar bola aja gitu.
jadi lempar bola aja gitu
Jangan asal main lempar bola dong.
Itu satu soal DPT. Yang
Yang kedua, ketika mereka Bawaslu kan sudah jelas sudah menyidangkan ini kan.
Sudah membuka menggelar perkara.
Dan Bawaslu meminta untuk.

Kok bukannya datang melengkapi ya katanya sudah lengkap.
Dibawa ke Bawaslu malah bikin pemaparan.
Adu data begitu ya?
Ya udah diselesaikan saja.
Diselesaikan di Bawaslu, dibawa di sana.
Bukan di depan umum lantas mengatakan wah ini kita punya data valid.
Ini yang salah saya katakan.
Cara berpikirnya, konstruksi berpikirnya itu yang salah.
Data ini diminta oleh Bawaslu, bukan diminta oleh masyarakat.
Dengan mengundang TKN.
Dengan mengundang duta-duta besar. Mereka tidak berkepentingan dengan itu. Apalagi TKN.
Tidak penting dengan itu. Kenapa? Wasit kita siapa? Wasit kita Bawaslu. Wasit kita bukan.
Masyarakat umum. Serahkan itu kepada Bawaslu, kan Bawaslu sudah minta lengkapi. Tapi tidak dilakukan.
Malah dibawa ke pemaparan. Nah, kita juga nggak tahu apa itu lengkap apa tidak. Ini menjadi.
Persoalan. Kalau saya lihat tadi cuma wah, cok, cok, cok, cok, cok. Prabowo cuma gitu. Wah, wah, wah, wah, wah. Nah, ini kan cilaka cuma begitu. Setuju Oh, silakan. Ya. Sebentar, nanti ngomong.
Persoalannya itu dua hal itu saya lihat udah nggak beres ya. Yang kedua juga, kalau memang.
Persoalan itu nanti ada di katanya kepala daerah yang berpihak, saya juga heran. Kepala
Daerah ini apakah birokrat, apakah jabatan politis?
Kepala daerah ini kan adalah jabatan politis yang diusung oleh partai-partai. Dan di dalam undang-undang.
Dalam undang-undang pemilu dan undang-undang pemerintahan daerah sudah jelas.
Mengatakan ketika mereka cuti, mereka boleh berkampanye buat siapa? Mereka boleh berpihak. Aturannya ada begitu ya.
Sekarang misalnya kepala daerah, misalnya kepala daerah di Banten saya ini dari Golkar, tentu saya akan.
Mengusung Pak Jokowi. Karena apa? Karena partai saya ke sana.
Masa sekarang kepala daerah sebagai wali kota yang saya kadernya partai Golkar misalnya, kemudian.
Tidak boleh mempromosikan Pak Jokowi, ya silakan aja loh. Sekarang kan semua kepala daerah kan.
Berpartai semua. Terus tiba-tiba BPN mengatakan banyak kepala daerah yang berpihak sama 01.
Loh, sekarang memang kepala daerahnya banyak dari 01. Mau ngomong apa? Karena itu Gerindra baik dan
PKS, cepat dong dorong sebanyak-banyaknya kepala daerah. Kalau kita lihat juga sekarang kepala daerah.
Sumatera Barat juga dari PKS. Loh, dia berpihak ke PKS kok, ke Prabowo, kita nggak ribut.
Oke, jadi yang hari ini dipaparkan oleh kubu 02 ini apa menurut Bang Inas? Ya omong kosong.
Omong kosong. Kalau dia mau paparkan, kan judulnya pemaparan. Dipaparkan, no, dipaparkan ini.
Dari tadi saya lihat tidak ada. Wah, ini videonya, ini nggak ada. Yang saya lihat pidatonya Prabowo.
Bagaimana dia bisa memberikan pemahaman kepada masyarakat kok cuma bisanya ngomel-ngomel.
Oke. Ngomel-ngomel di atas panggung kan cilaka. Oke. Saya ngelihat Bang Inas, Bang Inas yang ngomel-ngomel. Kang Pipin, silakan.
Dari awal, Bang. Kalau Abang nonton pasti paham dari awal. Saya nonton dari awal, Bang. Dari jam
3.30 sampai menjelang maghrib itu dijelaskan, dipaparkan dari awal 7 hal mulai.
Dari proses sebelum pencoblosan, pencoblosan, sampai pasca pencoblosan, bagaimana fakta-fakta itu kami.
Diungkap mulai dari DPT. Mohon maaf Bang Inas ya, sejak awal yang care dengan DPT itu adalah BPN.
TKN kami melihat abai dengan masalah DPT. Tadi disebutkan bahwa misalnya seakan-akan kalau.
Misalnya tahu bahwa itu bermasalah.
Kenapa tidak mengarahkan para pemilihnya untuk tidak mencoblos? Saya kira tidak demikian. Jadi.
Kalau begitu begitu mudah nanti Pak Jokowi memenangkan pertarungan kan. Inginnya Bang Inas.
Ketika DPT itu bermasalah, tidak kita bersihkan dari kegandaan, dari invalid. Satu ada 100.
Lebih kakak yang bermasalah.
Yang di situ banyak apa namanya datanya yang bermasalah. Dan kemudian ada 17,5 juta invalid.
Data yang sejak awal kami sudah mengatakan bahwa ini tolong diselesaikan. Jadi kami sampaikan itu juga.
Kemarin ketika di Bawaslu, kami sampaikan fakta-fakta, kami lengkapi data itu ke Bawaslu.
jadi kami rasa bahwa ikhtiar kami untuk meminta keadilan kepada para penegak para penyelenggara
para pengawasan itu sudah optimal oke kami juga harus menyampaikan kepada rakyatnya jika sudah meniapkan dari dpt dan dae mereka yang diperoleh dan juga dari dpi dan juga dari dpi dari dpi dan juga dari dpi
Itu sudah optimal.
Kami juga harus menyampaikan kepada rakyat Indonesia bahwa ini sebetulnya yang sesungguhnya.
Jadi kalau Bang Ines tadi hanya melihat secuplik dari pernyataan Pak Prabowo.
Hanya dua tiga kalimat. Sesungguhnya banyak data fakta.
Saya di sini menyampaikan yang saya bawa ini adalah ada data dan fakta.
Bagaimana data-data itu kami presentasikan tadi.
Dari mulai sebelum pencoblosan, hari pencoblosan sampai terakhir.
Ada 73 ribu salah hitung dari total 400 ribu TPS yang sudah masuk.
Kita data sandingkan data yang masuk dengan C1 dan kemudian data yang masuk dalam situngnya KPU.
Ada potensi 73.000.
Itu relawan IT BPN yang menyampaikan itu.
Jadi begini, kalau misalnya TKN juga mendapatkan katanya ada 27 ribu.
Maka seharusnya kita bisa mengungkap ini.
Akhirnya perlu ada pansus pemilu.
Pansus kecurangan pemilu.
Pansus meminta pertanggungjawaban KPU.
Makanya saat ini PKS, Gerindra, PAN, Demokrat yang ada di DPR RI mengajukan pansus pemilu untuk apa?
Yang pertama, mengaudit forensik sistem IT KPU.
Yang kedua adalah ingin menginvestigasi 600 ribu lebih penyelenggara pemilu itu meninggal dunia.
saya mendapatkan enam ratus tiga
603. Oh, bukan 600 ribu kan?
Jangan dipelintir dong.
Jadi meninggal dan saya kira itu harus diinvestigasi.
Karena apa beliau itu meninggal?
Yang ketiga, kita ingin mengevaluasi terkait dengan undang undang pemilu.
Dan juga meminta pertanggungjawaban para penyelenggara pemilu.
Terkait dengan bagaimana profesionalisme yang dibangun.
Membangun sistem IT yang mudah untuk hacker masuk.
Manipulasi di situ potensi sangat besar.
Seharusnya kalau kita sudah tahu.
Di satu TPS, kalau di entry data lebih dari 500 atau 400.
Seharusnya itu tidak bisa masuk.
Tetapi sistem KPU memungkinkan untuk itu.
Makanya wajar misalnya ada penambahan sampai 1.000 angka untuk Pak Jokowi.
Dan kemudian untuk Pak Prabowo dikurangi.
Seharusnya sistem yang canggih bisa memfilter kondisi demikian.
Saya ke Mbak Titi.
Saya bisa, saya ini sebelum saya lupa.
Oke, oke, silakan.
Sedikit aja nanti sebelum berarti.
Saya tanya sama BPN, yang kita akan gunakan adalah angka dari situng atau perhitungan berjenjang.
Kalau berdasarkan undang-undang, yang menjadi acuan adalah sistem yang berjenjang.
Situng adalah satu parameter, tetapi dari situng saja kita sudah bisa tahu.
Bagaimana profesionalisme kerjanya KPK?
Dan bagaimana ada potensi kecurangan di situ. Sebentar.
Tkn tidak mempersoalkan situng, kita nggak akan lihat situng kok.
Kita nanti tetap kita akan menunggu, kita juga punya dari saksi TPS sekarang sudah di kecamatan.
Mereka melaporkan di kecamatan, kecamatan melaporkan yang serang sampai kabupaten kota dan provinsi.
Itu yang kita hitung sekarang.
Bukan yang sekarang dari situng, kita mau bodo amat di situng.
Situ mau dibilang kacau mau apa, kita nggak ada urusan.
Yang kita perhatikan, kita konsentrasi, harusnya dilakukan BPN itu konsentrasi pada perhitungan berjenjang.
Nah, kalau TKN kita konsentrasi di sana, perhitungan berjenjang.
Nanti pun ke MK yang dibutuhkan adalah hasil perhitungan berjenjang, bukan situng.
Itu yang pertama ya. Ribut-ribut kita soal situng.
Kalau kita hanya nguplek aja bolak-balik soal situng, situng, situng.
Ininya saya melihat.
Bahwa BPN itu sebenarnya tidak punya data dengan dari perhitungan berjenjang.
Sehingga mereka mempersoalkan situng, sehingga akan membuat image di masyarakat, persepsi masyarakat.
Yang persoalan itu situng dan nanti angka itu dari situng.
Itu yang sedang mereka opinikan kepada masyarakat.
Pada masyarakat harus tahu, angka yang didapat bukan dari situng nantinya.
Tetapi dari perhitungan berjenjang.
Tapi ini kan kelihatannya akan diopinikan ke sana.
Seolah-olah nanti angkanya dari situ.
Ini yang
Saya klarifikasi sebentar.
Jadi kami memahami itu.
Yang kami persoalkan adalah pertama di situng.
Di situ bermasalah.
Kemudian di perhitungan berjenjang juga bermasalah.
Banyak C1 di TPS TPS itu tidak diberikan.
Di berbagai daerah.
Di Jawa Tengah, di Jawa Timur.
Kepada para saksi kita.
Dan itu jadi persoalan.
Nggak ada. Ya. Oke.
Terus kemudian yang terjadi adalah ada yang dicoblos.
Oleh KPPS sendiri.
Banyak KPPS, ada 4.000 lebih KPPS yang mengerahkan, yang menggerakkan.
Untuk mencoblos salah satu calon.
Jadi saya kira kita ingin melihat bahwa tadi tidak 11-11.
Kami memahami yang dipersoalkan oleh BPN.
Dan hari ini tegas BPN dan Prabowo Sandi adalah menolak penghitungan suara di KPU yang sedang berlangsung.
Oke, kita
baik yang berjenjang maupun yang sedang jauh
Oke, kita tahan sampai di situ Kang Pipin.
Saya nanti akan ke Mbak Titi.
Ada persepsi yang sangat berseberangan begitu.
Tapi kalau kemudian kita juga ingin mengetahui.
Apakah kemudian kecurangan ini seharusnya sudah bisa
Selesaikan pada tahap rekapitulasi berjenjang atau tidak begitu.
Nah, bagaimana nanti Perludem ini menilai?
Kita akan kembali sesaat lagi.
Cnn Indonesia Prime News akan jeda sebentar.
Sebelum nanti saya juga Bang Inas dan juga Kang Pipin.
Saya ke Mbak Titi dulu.
Mbak Titi koreksi kalau salah.
Kalau kemudian kita mengetahui ada kecurangan begitu ya.
Tapi kan seharusnya ini bisa dideteksi saat ada rekapitulasi berjenjang begitu.
Mulai dari kecamatan, provinsi, sampai ke nasional begitu.
Seharusnya kalau memang ini ada sudah bisa dieliminir begitu.
Tapi kenapa kemudian ini masih ada muncul narasi narasi seperti ini?
Ya, apa yang kita hadapi hari ini sebenarnya bukan hal yang baru ya.
Kalau kita lihat perjalanan.
Perjalanan 2009 terutama waktu itu juga ketika misalnya terjadi problem dengan IT KPU.
Kan sempat salah satu paslon datang ke KPU membawa komputer, PC dan lain sebagainya.
Untuk membenahi 2019.
Untuk membenahi IT KPU.
Ini seperti repetisi saja ya, gitu ya.
Saya kira situasinya lebih kondusif karena memang waktu itu tidak ada petahana.
Tetapi sekali lagi proses rekapitulasi.
Itu tidak berujung langsung ke KPU.
Tetapi maksudnya tidak ujuk-ujuk langsung ke KPU.
Dia berjenjang dari TPS, lalu kecamatan, KPU kabupaten kota, lalu juga KPU provinsi, baru kemudian nasional.
Nah, yang menjadi problem kalau di kecamatan, KPU kabupaten kota, KPU provinsi, semuanya oke-oke saja.
Saya datang menyaksikan rekapitulasi di beberapa kabupaten kota dan provinsi, semua oke.
Ada dialog dan kemudian ketika ada selisih misalnya angka pengguna hak pilih.
Dan saya tidak menemukan itu gitu.
Nah, nanti kalau kemudian di ujungnya langsung dinyatakan kita tidak mau mengikuti proses.
Kan pertanyaan publik ada apa begitu.
Kenapa kemudian secara berjenjang ini tidak menjadi masalah?
Tetapi kemudian ketika sudah sampai proses ujung ini jadi problem.
Meski secara hukum ketidakmauan mengikuti proses di KPU tidak membuat proses di KPU menjadi tidak sah.
Atau tidak menjadi apa?
Mengakibatkan proses di KPU itu menjadi ilegal.
Jadi ini memang agenda itu adalah agenda kelembagaan KPU.
Tetapi undang-undang meminta KPU membuka prosesnya kepada publik.
Makanya disebut dibuka dan terbuka untuk umum.
Menghadirkan saksi para pasangan calon.
Dan jangan lupa proses yang berlangsung di KPU itu bukan hanya untuk pemilu presiden.
Tetapi juga pemilu DPR dan pemilu DPD.
Makanya ini juga yang harus disampaikan kepada publik.
Termasuk soal DPT ya.
DPT ada 17,5 juta.
Ini juga harus kita harus melihatnya antara oke ada DPT yang dianggap bermasalah.
Apakah DPT itu semua muaranya hanya merugikan salah satu paslon?
Ataukah juga berdampak tidak hanya kepada paslon,
Tetapi kepada semua partai politik.
Karena peserta pemilu itu bukan hanya paslon.
Jadi kalau ada kerugian sesungguhnya.
Kerugian itu terhadap semua peserta pemilu.
Nah, elaborasi dan pembuktian.
Itu yang dilakukan oleh Bawaslu gitu ya.
Proses hukumnya seperti itu.
Lalu kemudian misalnya 6, sekian juta tidak mendapat undangan.
Apakah itu hanya satu pasangan calon?
Ataukah ini berdampak pada keduanya?
Atau kepada semua peserta pemilu.
Ada kasus sengketa hasil Depok.
Kota Depok waktu itu.
Ada sekian klaim bahwa ada sekian ratus ribu pemilih tidak didata sebagai pemilih.
Nah, kemudian putusan menganggap bahwa sekian ratus ribu itu semua untuk salah satu pasangan calon saja.
Oleh Mahkamah Agung dikoreksi.
Tidak boleh berasumsi begitu.
Karena pemilih yang dianggap tidak mendapatkan hak pilihnya.
Kan bukan hanya untuk satu kelompok.
Bisa saja pilihan itu untuk semua peserta pemilu.
Karena kenapa? Bilik suara itu rahasia.
Tadi disebutkan misalnya di beberapa daerah ternyata menang Kang Pipinnya dan kawan-kawan.
Karena pemilih kita memahami bahwa bilik rahasia.
Bilik suara itu adalah rahasia.
Ini salah satu contoh ya.
Jadi saya kira pertama.
Dalil itu juga harus dilekatkan secara objektif.
Tidak bisa kemudian dalil itu hanya dilekatkan pada satu pihak saja.
Karena peserta pemilu kita itu tidak hanya paslon.
Tetapi juga partai politik peserta pemilu.
Misalnya, kenapa kecurangan itu hanya pilpres?
Kenapa giliran bicara pemilu DPR, DPD, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota ketika hari H misalnya.
Walaupun tadi kan tidak hanya bicara hari H.
Kenapa kemudian justru pileg yang lebih rentan kecurangan kita tidak mempersoalkan?
Menurut saya pilpres ini salah satu yang paling menjadi prioritas.
Pileg itu di 2019 seolah-olah sekedar bunga-bunganya saja.
Ketika penghitungan pilpres semua orang masih ada di TPS.
DPR, DPD, DPRD tengah malam.
Nah, tetapi saya setuju bahwa ini jadi tantangan bagi Bawaslu untuk memproses semua laporan yang ada secara terbuka, transparan, dan akuntabel.
Sehingga publik mendapatkan informasi yang betul betul proporsional.
Soal apa yang mereka lakukan.
Berkaitan dengan komitmen keadilan pemilu.
Saya nggak setuju ya kalau misalnya pemilu tidak dipersoalkan ya.
Partai politik saat ini mempersoalkan banyaknya kecurangan pemilu yang terjadi di pemilihan legislatif.
Bagaimana adanya para pencuri demokrasi, pencuri suara ketika penghitungan bekerja sama dengan PPK, para penyelenggara pemilu.
Sehingga suara partai tertentu dikurangi, ada transaksi jual beli.
Kemudian muaranya saat ini sudah mempersiapkan ke MK.
Jadi saya kira Mbak Titi, saya kira tidak tepat kalau kami tidak mempersoalkan itu.
Jadi pada konteks pileg kami sudah melihat itu dan kemudian diselesaikan.
Di masing-masing, kemudian supaya nanti tetap hak suara kedaulatan rakyat itu tetap terpelihara.
Ini konteksnya pilpres yang tadi kita persoalkan.
Jadi saya kira saya setuju bahwa DPT-nya sama secara keseluruhan.
Tetapi dalam kajian kami.
Ada potensi kemungkinan akan ada perbedaan jumlah antara DPT Pilpres dengan Pileg.
Ketika banyaknya kecurangan yang potensi kecurangan yang terjadi saat ini.
Jadi saya kira ini sebetulnya yang perlu kita waspadai ke depan.
Meskipun ini masih dalam kajian.
Jadi saya kira saya ingin mengatakan bahwa potensi kecurangan curang fakta fakta yang kami ungkap.
Itu adalah berdasarkan fakta, bukan sakwasangka.
Tidak ada data, tidak ada bukti yang kami.
Sampaikan. Hari ini kami sampaikan itu terbuka kepada publik.
Karena apa? Itu juga adalah kolektif, masukan dari masyarakat.
Yang kami sampaikan bahwa ini realitasnya pemilu.
Bagi kami siapa pun yang menang.
Asalkan jujur dan adil, kami akan menerimanya.
Tapi kalau misalnya menang dengan kecurangan, itu yang kami persoalkan.
Tapi kan muaranya tetap ke perangkat hukum yang bekerja secara konstitusional.
Gitu. Kalau itu Ya, kalau itu tidak. maksud saya.
Kalau itu tidak mau dilakukan.
Bagaimana kemudian bisa.
Mengetahui gitu bahwa kemudian memang ada kecurangan atau tidak.
Sementara kita tahu bahwa banyak opini dari publik yang mengatakan bahwa sekarang data dan buktinya belum dipaparkan begitu.
Hanya data saja begitu. Ini bagaimana menjawabnya?
Ya, saya kira hari ini dan kemudian dari kemarin kami di Bawaslu sudah menyampaikan data fakta itu.
Jadi ketika ada misalnya perubahan suara begitu ya di satu TPS misalnya menguntungkan.
02 dirugikan, kami sampaikan datanya.
Kemudian ada potensi kecurangan misalnya di Bekasi.
Ada kejadian tim kami yang menyampaikan bahwa ketika kotak suara itu sudah terbuka, tidak tersegel.
Ada pemindahan, kemudian datang ke situ.
Kami menyampaikan bahwa kenapa ini tidak tersegel.
Ada potensi di situ misalnya kertas suaranya tidak ada, hilang di situ.
Kita ingin mempersoalkan itu ke Bawaslu.
Kami ingin menyampaikan bahwa jangan sampai misalnya saat ini kita melihat bahwa apa yang kami sampaikan hanya berupa klaim sepihak tanpa ada data dan fakta.
Kami mengumpulkan dari semua masyarakat.
Garis bawahi. Dia bilang DPT Pileg dan Pilpres berbeda.
Bukan DPT, ini nanti hasil akhir. Hasil akhir.
Tadi karena saya yang tangkap DPT-nya berbeda.
Sama seperti halnya saya mengatakan bahwa Hasil situng Situng KPU dan hasil rekap itu akan berubah. Bukan, sama, kan? Sebentar, sebentar.
Sama nggak DPT-nya? DPT-nya sama, tetapi nanti hasil akhirnya mungkin bisa berbeda. Hasil akhir bisa berbeda.
Hasil akhirnya berbeda.
Poinnya begini, kalau itu sama dan disebar itu di dalam di 800 TPS, saya tanya, semua 800 KPPS yang ada di Indonesia.
Ribu KPPS yang ada di Indonesia.
TPS dan juga KPPS-nya.
KPPS-nya 6 juta lebih.
Ya maksudnya kan kelompok itu kan ada 6 jutanya.
Per setiap TPS kan ada ketua KPPS, kelompok KPPS-nya kan juga 800 ribu kelompoknya.
Nah, apakah kelompok itu adalah semuanya berpihak sama?
Saya tidak bilang begitu.
Ntar dulu, saya kan nggak tanya sama situ. Saya tanya sama masyarakat. Berpihaknya ke 01? Tidak.
Saya katakan tempat saya KPPS-nya berpihak 02.
Banyak tempat termasuk seluruh Banten, karena saya dapil Banten, banyak tempat yang KPPS-nya berpihak pada 02.
Curang nggak dia?
Masalah kecurangan kita nggak tahu. Bisa saja dia berbuat curang.
Kita kan masyarakat setelah nyoblos kita nggak tahu apa yang mereka lakukan.
Kalau potensi kecurangan, saya katakan potensi kecurangan, 01 bisa melakukan punya potensi karena sebagian KPPS mungkin berpihak pada 01.
02 punya potensi kecurangan juga, berbuat curang. Karena sebagian besar juga, sebagian lagi KPPS-nya berpihak pada
Indonesia berpihak kepada 01. Tidak.
Ini harus kita jernih memandang soal TPS. Tidak semua KPPS akan berpihak.
Loh, publik kan sudah tahu sebenarnya KPPS itu dipilih dari siapa.
Karena apa? Saya melihatnya 02 tuh tidak paham dengan undang-undang pemilu kelihatannya.
Kelihatannya. Karena dalam undang-undang pemilu sudah jelas bahwa namanya KPPS dipilih dari masyarakat sekitar.
Bukan dari pemerintah nunjuk atau KPPU nunjuk, tidak.
Masyarakat sekitar mereka bermusyawarah akan membentuk KPPS, kemudian mereka ajukan kepada.
Ada mekanisme legalnya begitu ya.
Mekanisme legal. Jadi bukan langsung nanti dari pemerintah, KPU tunjuk si Inas, si ini, si ini, KPPS.
Nggak ada itu. Bisa buktikan BPN bahwa sekarang KPPS ditunjuk oleh pemerintah.
Kan tidak punya bukti itu.
Sebagaimana kami juga tidak pernah menyerang bahwa semua KPPS pendukung 01. Kemudian.
Yang meninggal 600 dipersoalkan.
Keluarga marah kok. Apakah 600 itu dikali dengan
Satu TPS kan cuma 300. Yang meninggal itu dicek sekarang.
Suara aja satu TPS kan. Sekarang KPS ini kan cuma 600.
Dari 600.
enam ratus itu banyak bang inas
600 Bukan Sebentar, 600 ya.
Sebentar, 600 banyak.
Satu orang saja yang meninggal sudah banyak.
Oke, sekarang kita jangan alihkan itu. Nah,
Kalau dikali, kalau memang itu suaranya untuk 01, kali 300 cuma 180 ribu. Apa artinya untuk suaranya?
bukan itu yang dibersoalkan
Bukan itu yang dipersoalkan. Tunggu sebentar. Bang Inas saya kira salah memahami konteks yang kita persoalkan. Sebentar, karena ini kan ada kecurigaan nanti.
Saya kasih kesempatan.
Banyaknya yang meninggal.
Itu kan Dr. Ani Hasibuan mengatakan ada racun, diracun.
Untuk apa kepentingan meracun 600 orang anggota KPPS?
Yang 144 di eranya SBY 2014 lalu, ke mana kalian?

Tidak peduli kan?
Jumlahnya saat ini.
Bukan masalah jumlah, bahwa angkanya juga sangat besar, ratusan kita bicara.
Bukan puluhan. Artinya apa? Kalian juga tidak fair. Kalian harusnya kembali lagi mundur ke satu kepada.

Yang fair adalah kita membuat pansus pemilu untuk.
Karena kalah. Saya sudah menangkap Kecurangan dan juga banyak yang meninggal. Oke, Kang Pipin dan.
Bang Inas, Mbak Titi, saya ingin membuat suasana kebatinan semua orang ini bisa lebih baik begitu.
Apa kemudian yang harus membuat ini?
Diselesaikan secara konstitusional sehingga kemudian tidak ada lagi nih perdebatan perdebatan hal hal yang di luar konteks begitu.
Jadi poin saya tadi yang Kang Pipin tanggapi, maksud saya adalah proporsionalitas kita itu jadi penting.
Jadi melihat dan memperlakukan segala hal itu secara proporsional.
Karena kenapa? Publik luas ini kan menangkap perilaku kita.
Itu kan salah satu tanggung jawabnya adalah memberi panduan kepada pemilih, kepada masyarakat.
Pemilu kita adalah instrumen demokrasi. Demokrasi Indonesia adalah demokrasi konstitusional.
Artinya apa? Basisnya konstitusi dan supremasi hukum.
Segala hal kita boleh berdebat banyak hal, karena kita berbeda pendapat, maka ada hukum yang punya peran di situ.
Oke, ada hukum ya. Ada hukum. Ada hukum.
Kan sudah menyebutkan ada dalil-dalil dan lain sebagainya.
Kalau sebelum penetapan hasil, ranahnya diberikan melalui Bawaslu, DKPP, dan lain sebagainya.
Setelah penetapan hasil ada Mahkamah Konstitusi.
Sejak 2004 kita menggunakan Mahkamah Konstitusi yang sidangnya terbuka dan dibuka untuk umum.
Siapkan data, siapkan fakta, argumen, lalu ke MK.
Itu yang akan kita tunggu nanti setelah 22 Mei, apakah kemudian sengketa-sengketa ini akan berlanjut ke mekanisme yang atau perangkat hukum yang akan mengatur itu dan akan mengurus itu.
Kita tunggu sebagaimana nanti kemudian.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lainnya. Tetap bersama kami.